Bagi kebanyakan orang, jentik nyamuk adalah binatang yang wajib dimusnahkan karena dianggap sebagai
Sumber penyakit. Namun, ini tidak berlaku bagi seorang pria di Denpasar, Bali. Malah, jentik
Nyamuk ini menjadi sumber penghasilan. Pria bernama Damar ini merupakan peternak dan penjual ikan.
Cupang. Agar cupang hasil budidayanya sehat, ia pun memberi pakan organik yang murah meriah, yakni
Jentik nyamuk yang bisa didapatkan dengan mudah di genangan air atau selokan depan rumah. Seiring
Banyaknya penghobi baru ikan cupang, jentik nyamuk untuk pakan juga diburu pembeli. Bahkan kini dalam
Sehari ia mampu meraup keuntungan sebesar Rp500.000 dari menjual jentik nyamuk. Untuk.
Pemelihara ikan cupang hobi itu bisa sehari justru omsetnya bisa untuk ikan apa dari jentik.
Sendiri bisa 500.000 kita kantongin gitu. Kita nyari di solokan-solokan rumah warga.
Perumahan itu banyak jadi jentik-jentik ya, kita inilah apa timbal baliknya ngurangin.
Penyakit di rumah orang gitu. Dan sini jadi uang. Sementara itu pembeli mengaku bisnis jentik ini
Termasuk unik karena masih jarang yang menjual. Unik ya, karena tidak semua orang juga jual jentik.
Terutama yang buka-buka kios ikan, tidak semuanya yang jual, beberapa aja yang jual. Kalau untuk jentik sendiri.
Sih sebenarnya kalau sebagian orang kan itu hama, maksudnya dalam artian mengganggu. Tetapi dia kan musuh.
Kalau di hewan itu dia ekosistemnya kan ada. Jentik nyamuk ini dijual seharga Rp5.000 setiap
Bungkusnya. Bersama kedua karyawannya, ia mampu menjual 70 hingga 100 bungkus jentik setiap hari.
Tim Liputan CNN Indonesia.